Wakil Presiden Jusuf Kalla kemarin meresmikan Satuan Tugas Percepatan dan Efektivitas Pelaksanaan Paket Kebijakan Ekonomi.
Dalam rapat paripurna yang dilangsungkan di Kementerian Koordinator Bidang Perekonomian.
Wapres berpesan, Satgas dan kelompok kerja dapat berkoordinasi optimal.
Agar paket kebijakan ekonomi dapat dilaksanakan dengan cepat dan efektif.
JK meminta Satgas tidak menambah peraturan.
Kebijakan harus diperluas dan pelaksanaan paket kebijakan dapat bergerak dari parsial ke arah reformasi.
Satgas akan mensosialisasikan, mengurai, dan melakukan diseminasi informasi.
Targetnya pelaku usaha dan investor dalam maupun luar negeri, asosiasi, masyarakat umum, dan aparat pemerintah pusat maupun daerah.